Berlibur kurang seru kalau tidak membawa buah tangan ke kota asal.
Sentra oleh-oleh pun meraup keuntungan di musim liburan seperti sekarang ini.
Tidak hanya toko oleh-oleh makanan, tapi juga cindera mata.
Berikut oleh-oleh yang bisa Anda bawa dari Kota Bandung, Jawa Barat.
Buah tangan atau oleh-oleh seperti sudah menjadi suatu keharusan bagi para wisatawan sehabis melancong.
Yang paling umum adalah makanan khas dari kota tujuan wisata.
Di Bandung, salah satu yang terkenal adalah tempe kering atau keripik tempe.
Di kawasan sentra oleh-oleh Leuwi Panjang, Kota Bandung, rata-rata tiap toko oleh-oleh dapat menjual 1 kuintal tempe kering.
1 kilogram keripik tempe dibanderol dengan harga Rp35.000 sampai Rp40.000.
Saya dari Padang, kalau ke Bandung mau cari oleh-oleh itu tempe.
Tempe apa namanya? Tempe goreng.
Di sana ada, tapi kan lebih khasnya di sini.
Tempenya itu kriuk.
Tidak hanya tempe, sale pisang dan juga dodol merupakan oleh-oleh khas yang diburu wisatawan.
Tak heran para pedagang banyak meraup keuntungan di musim liburan seperti sekarang.
Lebih rame lah.
Kenaikan nyampe lah sampai 80% hari biasa.
Omset per hari untuk kalau liburan ya.

Itu yang paling rame.
Tapi oleh-oleh tidak hanya berupa makanan saja.
Ada juga wisatawan yang mencari cenderamata.
Karena ini di Bandung, tentu yang berbau budaya Sunda yang dicari.
Nah, ini kalau mau cari oleh-oleh selain makanan.
Bisa juga sebenarnya datang ke daerah Soekarno-Hatta.
Sini banyak sekali toko-toko yang menjual pernak-pernik souvenir khas kesenian Sunda seperti ini nih.
Cepot ataupun miniatur alat musik dari kayu.
Lokasinya pun tak jauh dari sentra oleh-oleh makanan Leuwi Panjang.
Di sini banyak pernak-pernik yang dijual dan berbahan dasar kayu.
Miniatur kecapi indung ini contohnya.
Atau miniatur lainnya seperti angklung, topeng,

Meski miniatur, tapi serupa dengan aslinya.
Bahkan bisa bersuara juga.
Pernak-pernik ini memang layak untuk dijadikan buah tangan.
Dijualnya biasanya ke tempat wisata.
Kalau enggak model tiap hari libur itu kan misalkan hari Minggu ada dijual di pasar-pasar pagi kayak gitu.
Targetnya buat oleh-oleh ya?
Iya, rata-rata ada yang buat oleh-oleh, souvenir buat tanda terima kasih, seperti itulah.
Biasanya yang dicari kalau dari luar kota?
Biasanya sih rata-rata ada yang.
Ingin wayang, kalau enggak miniatur.
Souvenir ini dibanderol dari belasan ribu hingga ratusan ribu, tergantung ukurannya. Artabima Aditya, Bandung.